Teqball ini terlihat seperti olahraga yang menggabungkan sepak bola, sepak takraw, dan tenis meja. Teknik yang digunakan dalam olahraga yang berasal dari Hungaria ini pun tak jauh berbeda dengan teknik dalam sepak bola dan sepak takraw. Tak heran, atlet teqball di Indonesia
Rata-rata memiliki latar belakang sepak bola, futsal, atau sepak takraw. Yang menariknya menurut aku nggak cuma ngandelin kekuatan kita aja, maksudnya kan kita di sini juga main otak.
Kalau di sebelumnya kan kayak cuman passing-passing udah pakai perkenaan apa aja bisa.
Kalau di sini kalau aku pakai passing sepak sila, nggak boleh sepak sila lagi, harus diselingin yang lain.
Kesulitannya itu adaptasinya sih ya, karena lapangan, pertama lapangan, harus menguasai lapangan dulu.
Salah satu tempat latihan teqball yang ada di Jakarta terletak di Sekolah Menengah Pertama Negeri 111 Jakarta Barat.
Menggunakan bola berukuran 5, bola dalam teqball ini sedikit lebih empuk bila dibandingkan dengan bola sepak.
Sementara meja yang digunakan berukuran 3 x 1,5 meter dengan net setinggi 17 cm.
Permainan dimulai dengan servis yang dilakukan dari jarak 2 meter di belakang meja.
Dalam teqball, seluruh bagian tubuh kecuali tangan dapat digunakan untuk mengontrol bola.
Tiap tim hanya boleh melakukan maksimal 3 sentuhan sebelum mengembalikan bola ke lawan.
dengan sistem base of three jumlah bola yang diperlukan adalah tiga sentuhan
Set permainan teqball adalah 12.
Sejak diperkenalkan di akhir tahun 2019 lalu, Teqball Indonesia perlahan mulai berkembang dengan adanya 9 pengurus provinsi.
Yang tersebar di Jawa, Bali, Sumatera, Sulawesi, Nusa Tenggara Barat, hingga Maluku Utara.
Untuk menjaring para pemain, karena ini olahraga baru, ini agak cukup berat.
Karena orang terobsesi ke sepak bola, futsal.
Baru belum diminati, belum dikenal.
Yang terdekat kami akan mengadakan kejurnas teqball dengan 9 Pengprov. Setelah dengan
Dari hasil itu kita akan mengirimkan tim ke ASEAN Beach Games di Thailand dan di Sanya, China.
Salah satu kendala lain yang dihadapi pengurus pusat Indonesia Teqball adalah.
Masih sangat terbatasnya peralatan yang dapat digunakan untuk latihan.
Ke depannya bukan tidak mungkin.
Teqball dapat menjadi olahraga yang resmi dipertandingkan di ajang multi event.
Karena rencananya, teqball akan dipertandingkan sebagai salah satu cabang olahraga eksebisi di Olimpiade 2024 di Prancis. Erlangga Wisnuaji,